Pemerintah Provinsi Bali berencana melarang turis asing menyewa sepeda motor.
Rencana ini muncul setelah beberapa turis asing berulah di jalanan di Bali.
Turis akan diarahkan menggunakan travel saat berpergian di Bali.
Wacana ini ditentang para pengusaha persewaan sepeda motor di kawasan wisata Kuta Bali.
Sejumlah turis asing pun mulai ragu dan khawatir menyewa sepeda motor.
Mereka keberatan dengan rencana larangan tersebut.
Yang terdampaknya yaitu banyak keraguan-raguan dari tamu.
Nanti kalau saya sewa kamu di kamu nanti saya ditangkap polisi nggak?
Jadi otomatis mereka nggak jadi sewa dong. Terus.
Sedangkan kalau wacana dari Pak Gubernur, WNA diwajibkan naik travel.
Travel itu kan mobil ya.
Canggu sendiri kan tahu sendiri jalannya seperti apa.
Kalau WNA-nya naik mobil, macet dong.
Nggak.
Nemu gitu loh.
I think I need to rent a bike here because in car it's impossible to ride, and I need to be free and.
Decide when and where I want to go. And I think it is my freedom.
To have the right to have a bike and ride a bike like local people.
Organisasi agen travel wisata menganggap sepeda motor menjadi alat wisata yang unik di Bali.
Cara turis menikmati tempat wisata di Bali ini jarang ada di tempat lain.
Wisatawan ini kan membutuhkan sesuatu yang baru.
Di negaranya tidak ada sepeda motor.
Yang which is satu kondisinya tidak memungkinkan.
Musim dingin kan tidak mungkin dia akan naik sepeda motor.
Yang kedua, bisa.
Saja infrastrukturnya tidak mendukung.
Dalam artian misalnya dia punya sepeda motor, rumah tidak ada.
Nah, kalau misalkan sekarang di destinasi ini ada sesuatu yang baru yang mereka pengen coba.
Saya kira itu menjadi satu trigger kenapa mereka pengen melakukan perjalanan dengan sepeda motor.
Pasca pandemi COVID-19 mereda, usaha sewa sepeda motor di Bali kembali bergeliat.
Ratusan pelaku usaha sewa sepeda motor di kawasan wisata di Bali umumnya menyasar wisatawan lokal dan mancanegara.
Negara.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Badung, Bali.